Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan yang biasa dipanggil Iwan Bule.
Mendatangi Stadion Manahan Solo dengan berjalan kaki.
Dari rumah dinas Wali Kota Solo Loji Gandrung sejauh 750 meter.
Setelah pagi harinya diterima oleh FX Hadi Rudiatmo.
Dan melakukan jamuan makanan pagi.
Kemudian bersama rombongan, pengurus PSSI dan Wali Kota FX Hadi Rudyatmo.
Tiba di Stadion Manahan sekitar pukul 8.25 waktu Indonesia Barat.
Dan tampak kompak mengenakan baju warna dominan merah.
Mereka pun mengecek sejumlah fasilitas dalam stadion.
Mulai dari ruang ganti pemain, ruang pemanasan, ruang media, sampai rumput lapangan.
Bahkan Ketua PSSI sempat menjajal lapangan dengan memainkan beberapa tendangan.
Ke mulut gawang yang dijaga Wali Kota Hadi Rudyatmo.
Ketua PSSI mengatakan, Kota Solo telah siap untuk menjadi
Satu di antara lima kota yang lain sebagai tuan rumah Piala Dunia U16.
20. Di sini dulu, Stadion Manahan ini bagus ya.
Hampir sempurna ya, itu ada sedikit saja pasti.
Jacuzzi sudah ada, tempat ganti pakaian 4, kamar mandi juga tersedia dengan baik.
Ruang wasit, ruang ofisial, tempat pemanasan semua ada.
Dan saya masuk stadion juga sudah kursi sesuai dengan standar dari FIFA, ya, single seat ya.
Kemudian tentunya hal lain yang menjadi catatan kami adalah stadion pendukung. Di mana
Meski persiapan telah lengkap.
PSSI akan tetap mengecek.
Sistem penerangan di dalam Stadion Manahan.
Karena ada standar yang harus dipenuhi agar bisa digunakan untuk pertandingan di malam hari.
Sementara Wali Kota FX Hadi Rudyatmo akan mempersiapkan 5 lapangan pendukungnya.
Yang soal lapangan pendukung itu.
Lapangan pendukung ada 5.
Satu Stadion Sriwedari, Kota Barat, Banyuanyar, Sriwaru, Karangasem.
Dan kemarin kami sudah melakukan koordinasi dengan pusat.
Kita mempersiapkan AMDAL.
UKL UPL itu yang kita siapkan.
Untuk masalah detail engineering desainnya semua dari pusat. Pak, nanti kalau
Stadion Manahan Solo adalah salah satu dari 6 stadion yang dipilih Federasi Sepak Bola Internasional atau FIFA.
Sebagai penyelenggara pertandingan sepak bola internasional U20 2021 mendatang.
Sementara stadion lainnya adalah Stadion GBK Senayan.
Stadion Pakansari Bogor.
Stadion Mandala Krida, Yogyakarta.
Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Dan Stadion Kapten I Wayan Dipta Gianyar, Bali.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.